Ya, Breaking News, pendaftaran Capres-Cawapres Pemilu 2024. Kita akan ulas lebih dalam sejauh mana peluang dari koalisi PDIP.
Yang mengusung Ganjar dan Mahfud di Pilpres 2024 bersama narasumber kami yang sudah siap.
Sambungan daring dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik, Mas Burhanuddin Muhtadi. Selamat siang.
Assalamualaikum, Mas Burhan.
Mas Burhan, selamat sehat. Langsung saja kita akan menantikan Ganjar Mahfud untuk mendaftar.
Tapi kita minta ulas lebih dalam dari perspektif Anda, apakah sudah ada survei yang Anda lakukan, Mas Burhan?
Pasca deklarasi kemarin, Ganjar Mahfud?
Belum, tentu saja sedang berlangsung di lapangan, tetapi survei itu kan membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Di lapangan saja minimal 4.
Belum lagi proses cleaning dan analisis.
Tapi poin saya, kita bisa melihat pola seperti yang kita rekam dari survei-survei sebelumnya.
Polanya adalah sampai survei saya terakhir awal Oktober 2023 yang akan kita rilis besok.
Itu kalau Ganjar Mahfud disimulasikan dengan pasangan lain, dengan asumsi ada tiga paslon yang maju.
Itu Ganjar Mahfud.
Ada di peringkat kedua, meskipun selisihnya tidak signifikan dengan peringkat pertama yang ditempati oleh Prabowo dengan pasangan siapa pun.
Entah itu Erick Thohir, entah itu Hovifah maupun Gibran.
Sementara Mas
Ya, Airlangga katanya juga masuk dalam kandidat.
Iya, tapi surveinya nggak semuanya ada, Mas. Saya sedang bicara surveinya, gitu ya. Jadi, nah.
Pak Ganjar Mahfud per hari ini masih tertinggal dalam margin of error.
Tapi head to headnya itu relatif agak jauh ya dibanding dengan Pak Prabowo dengan asumsi dua nama ini yang lolos.
Baik, tapi kalau kita lihat sejumlah lembaga survei lainnya, Mas Burhan.
Kalau untuk elektabilitas dari Pak Mahfud tidak begitu baik ya, tidak bertengger di urutan atas, justru kandidat lain.
Tapi kalau untuk meraup suara, ceruk suara.
Di Jatim nampaknya ini bisa diraih atau diraup oleh koalisi Ganjar.
Betul begitu ya?
Kalau berdasarkan survei saya memang peringkat pertama itu ditempati oleh Ridwan Kamil.
Kemudian Erick Thohir, kemudian Sandiaga Uno.
Jadi memang ada alasan untuk mengatakan paket Mahfud MD jika digandengkan dengan Ganjar Pranowo.
Itu tidak begitu kompetitif untuk menarik basis massa, terutama di wilayah Indonesia bagian barat.
Yang kita tahu merupakan kekurangan buat Ganjar Pranowo.
Tetapi kelebihan dari Mahfud MD adalah beliau cukup kuat daya tariknya di kalangan terutama kelas menengah atas.
Nah, ini penting karena bagaimanapun kelas menengah atas meskipun secara statistik kecil.
Tetapi mereka cenderung aktif.
Dan mempersuasi pemilih yang lain.
Nah, tetapi lagi-lagi memang betul yang Anda tadi bilang ya.
Heranov, di Jawa Timur mungkin Mahfud MD bisa memecah dukungan buat warga NU atau PKB.
Yang sebelumnya sudah disodori pilihan Anies Muhaimin.
Baik, Mas Burhan, kalau untuk peluang kemenangan Ganjar Mahfud di Indonesia seperti apa?
Karena kalau kita lihat ya.
Kantong-kantong suara yang
Harus dikejar itu adalah titik lemah dari Ganjar di Jawa Barat.
Kemudian Banten, DKI, kemudian Jawa Timur.
Ini harus pasti sudah dapat suara ya kalau untuk Jawa Timur karena Mahfud kuat di situ.
Sebenarnya tanpa memasang Mahfud MD ya sebagai cawapres dalam simulasi capres.
Itu Ganjar Pranowo sudah cukup kuat di Jawa Timur.
Jadi per hari ini dengan sampel yang besar kita temukan pola.
Di mana Ganjar Pranowo sekarang unggul dengan selisih signifikan dibanding Prabowo di Jawa Timur.
Jadi tanpa Mahfud MD sebenarnya Ganjar Pranowo sudah cukup kuat.
Sekitar 40-an% pemilih Ganjar Pranowo di Jawa Timur.
Jangan lupa PDIP itu kuat juga di Jawa Timur.
Bukan hanya warga NU ya, tetapi PDIP terutama wilayah Mataraman.
Nah, mungkin pemilihan Pak Mahfud MD bukan semata-mata elektoral.
Karena kalau semata-mata alasannya elektoral, Heranov, masih ada pilihan lain yang mungkin lebih menjanjikan.
Nah, Ibu Mega kan memang punya semacam pakem ya dalam menentukan cawapres yang dipasangkan dengan capres yang beliau usung.
Yaitu mereka yang berasal dari kalangan NU.
Dan relatif senior. Dan kualifikasi itu ada di Mahfud MD.
Bukan di misalnya Sandiaga Uno atau Ridwan Kamil.
Mungkin itu alasannya membuat Mahfud MD dipilih.
Tapi lagi-lagi masih ada waktu 4 sampai 5 bulan sebelum perhelatan putaran pertama Pilpres 2024.
Jadi masih ada waktu buat Mas Ganjar mengejar ketertinggalan, terutama di simulasi head to head.
Jadi sudah pasti nih ya.
Saya ingin mengatakan ketika Anies sudah didaftarkan ke KPU, kemungkinan besar tidak ada satupun calon.
Termasuk Prabowo atau Ganjar ataupun Anies yang bisa membungkus kemenangan dalam satu putaran.
Dan karenanya siapa yang masuk putaran kedua itu kemungkinan akan head to head di putaran kedua bulan Juni.
Jadi waktunya ada 8 bulan, masih lebih dari cukup ya buat Mas Ganjar atau Mas Anies.
Untuk mengejar ketertinggalan.
Ya, apa pun bisa terjadi ya, peluang di putaran kedua, siapa saja bisa masuk ke putaran kedua, Mas Burhan.
Mas Burhan, kalau untuk luar Jawa seperti apa? Apa yang harus dikejar oleh Ganjar Mahfud?
Karena kalau kita lihat 2019 nampaknya di luar Jawa, Sumatera ini didominasi oleh Prabowo.
Sampai sekarang datanya masih demikian, Heranov. Sumatera Ganjar Pranowo tertinggal di posisi ketiga.
Peringkat pertama masih dikuasai oleh Prabowo Subianto meskipun agak turun ya dibanding perolehan.
wajar karena sebagian pendukung pak prabowo pecah ke anies baswedan
jadi di wilayah seperti sumsel kemudian kebri babel jambi bahkan lampung prabowo subianto menguasai wilayah wilayah sumatera bagian selatan ke bawah
Jadi di wilayah seperti Sumsel, kemudian Riak,
Kepri, Babel, Jambi, bahkan Lampung, Prabowo Subianto menguasai wilayah-wilayah Sumatera bagian selatan ke bawah.
Tetapi di wilayah Sumatera bagian utara, terutama Aceh, kemudian Sumba.

Sangat menarik. Kalau misalnya.
Mas Ganjar tidak mampu.
Sedikitnya mendapatkan perolehan.
Minimal sepertiga dari pilihan.
Warga Sumatera, ya berat.
Buat Mas Ganjar karena bagaimanapun.
Jika hanya mengandalkan dukungan.
Dari Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Nah, ini jadi.
PR ya buat Mas Ganjar.
Strategi apa yang
Pas rasanya dilakukan oleh.
Ganjar Mahfud untuk menguasai.
Wilayah Sumatera ini?
Yang tidak begitu ramah ya.
Buat PDI Perjuangan.
Sementara Mas Ganjar.
Didukung oleh PDI Perjuangan.
Jadi di banyak wilayah, terutama di
Provinsi yang sedikit.
Basis transmigran Jawanya.
Itu PDI Perjuangan sangat minimalis dukungannya.
Misalnya di Aceh, Sumatera.
Barat, itu wilayah-wilayah yang
Bahkan ya beberapa kali.
Anggota DPR dari partai.
Pdi Perjuangan. Jadi memang sulit.
Tetapi ada beberapa wilayah yang bisa digarap.
Sebagian Sumatera Selatan.
Dan sebagian Jawi, Jambi.
Tidak kalah dibanding dua.
Pesaingnya. Kalau misalnya.
Kalahnya terlalu telak di Sumatera.
Sementara Sumatera menyumbang.
21% dari total populasi nasional.
Kalau Ganjar terlalu jauh.
Ketinggalannya di Sumatera ini.
Jadi mau tidak mau.
Meskipun kemungkinan besar tidak akan.
Menang, tapi minimal mendapatkan suara.
Kekalahan di tempat lain.
Dan itu mungkin bisa dibarter dengan.
Kemenangan telak Ganjar.
Terutama di Jawa Tengah.
Kemudian Bali dan beberapa.
Provinsi di wilayah.
NTT dan NTB.
Berpasangan dengan Mahfud.
Mampu rasanya untuk.
Mengejar ketertinggalan di Sumatera, Mas Burhan?
Per hari ini belum ada tanda tandanya.
Tetapi lagi-lagi kita harus lebih sabar menunggu.
Karena baru dideklarasikan kemarin.
Jadi kita ingin lihat.
Seberapa jauh Prof Mahfud menyumbang.
Mas Ganjar di wilayah.
Sumatera atau wilayah.
Terutama Jawa Barat dan Banten.
Nah, kalau kita lihat profil Prof Mahfud.
Kan sebenarnya komplit ya.
Berlatar belakang NU.
Tetapi besar dalam tradisi.
Organisasi HMI, Islam Modernis.
Kemudian sangat bisa diterima.
Oleh Muhammadiyah yang kebetulan.
Itu cukup punya akar.
Di wilayah Sumatera dan.
Indonesia bagian barat.
Jadi ada pintu masuk buat.
Yang bisa diterima oleh.
Kelompok Islam modernis.
Dan kebetulan kelompok-kelompok ini.
Itu umumnya cukup kuat di wilayah Sumatera.
Ya, kita tunggu gebrakan yang dilakukan.
Menarik dukungan dari kelompok kelompok.
Islam modernis yang.
Banyak tinggal di Indonesia bagian barat.
Mas Burhan, selain Sumatera,
Provinsi mana lagi yang harus diwaspadai?
Oleh Ganjar Mahfud untuk meraup suara.
Nah, yang paling krusial.
Itu per hari ini kan.
Begini Heranov, Ganjar unggul.
Cukup telak di Jawa Tengah.
Meskipun trennya turun ya dibanding.
Survei sebulan lalu, tapi.
Masih sangat dominan karena peringkat kedua.
Di Jawa Tengah diduduki oleh.
Jawa Tengah saja tidak cukup.
Nah, di Jawa Timur beliau unggul.
Di kisaran 40-an persen.
Nah, kalau misalnya di Jawa Barat.
Ganjar masih tertinggal jauh.
Dibanding Prabowo dan Anies.
Maka berat buat Ganjar.
Jadi wilayah yang betul-betul.
Menjadi PR seorang Ganjar Pranowo.
Adalah Indonesia bagian barat.
Jawa Barat, Banten.
Sumatera secara umum.
Ini wilayah-wilayah yang.
Betul betul keras ya.
Nah, kalau misalnya Ganjar mampu.
Di wilayah yang tadi saya sebutkan.
Kemungkinan Ganjar bisa.
Paling tidak mengamankan.
Tiket untuk masuk putaran kedua.
Baru kemudian di putaran kedua.
Ada waktu yang tersisa.
Siapa pun calon yang gagal di putaran pertama.
Mas Burhan, kalau kita melihat
Polarisasi yang tercipta dalam.
Pemilu 2019. Apakah potensi
Polarisasi juga akan.
Bakal terjadi di 2024 mendatang, Mas Burhan?
Sejauh ini polarisasi belum hilang.
Sepenuhnya, tetapi kita beruntung.
Per hari ini kita mendapatkan.
Mendaftarkan dan kita.
Tinggal menunggu satu lagi.
Paslon, yaitu Pak Prabowo.
Nah, dengan munculnya.
Kubu yang maju dalam konteks.
Polarisasi politik. Karena
Polarisasi biasanya terjadi.
Kalau terjadi bipolar.
Hanya dua kubu yang maju.
Seperti yang kita alami.
Di dua pilpres terakhir. Jadi
Majunya tiga kekuatan.
Dalam pentas elektoral 2024.

Mengurangi itu. Tapi kita.
Tidak bisa mengurangi.
Kecemasan akan potensi.
Polarisasi terutama di putaran kedua.
Jangan lupa di putaran kedua.
Ada 4 bulan jarak.
Hingga bulan Juni.
Jadi kalau misalnya.
Masuk di putaran kedua.
Suka tidak suka, potensi polarisasi akan.
Muncul kembali. Nah, untuk itu.
Kita perlu ingatkan kepada KPU.
Bawaslu, dan penyelenggara pemilu.
Untuk tegas siapa pun.
Calon dan pesaingnya.
Pendukungnya yang menggunakan.
Kampanye sara itu harus disemprit.
Dan ditegur dengan sekeras-kerasnya.
Karena ini merusak ya kebinekaan.
Dan tenun kebangsaan kita.
Baik, kalau kita.
Ingat ya rilis dari KPU.
Untuk TPT yang paling krusial.
Atau paling menentukan suara.
Terbesar adalah juga kaum muda.
Mas Burhan. Sejauh mana Ganjar
Bisa meraup suara dari kalangan milenial?
Nah, ini menarik ya dari data.
Kami ada pola yang
Tidak sesuai dengan.
Pilihan anak muda.
Tidak match dengan pilihan.
Capresnya. Jadi misalnya.
Kita temukan Pak Prabowo yang
Relatif sudah senior itu justru.
Dipilih oleh generasi Z.
Sementara Ganjar Pranowo yang lebih.
Junior, lebih muda.
Justru lebih didukung oleh.
Pemilih tua, ya, terutama.
Jadi ini menarik nih ya.
Usia itu tidak serta merta.
Significant predictor yang menjelaskan.
Perilaku pemilih mereka.
Mungkin ada karakter kepemimpinan.
Yang disukai anak muda.
Kepada diri Pak Prabowo.
Terutama mungkin faktor.
Ketegasan atau faktor lain karena ini bukan.
Hal yang baru sebenarnya, Heranov ya.
Di dua pilpres sebelumnya.
Anak muda itu juga cenderung.
Memilih Pak Prabowo.
Nah, sementara kalau kita lihat.
Basis PDIP memang banyak dari.
Kalangan pemilih tradisional tua.
Dan itu yang menjadi backbone.
Pendukung utamanya Mas Ganjar.
Jadi memang ada PR, satu Mas Ganjar.
Dan Mas Anies harus.
Meningkatkan penetrasi dan daya tarik.
Elektoralnya di kalangan anak muda.
Sementara Pak Prabowo.
Itu harus mempertahankan.
Segmen pemilih anak muda yang sudah.
Mencoba mempenetrasi lebih dalam.
Pemilih tua terutama.
Yang berusia di atas 50 tahun.
Baik, Mas Burhan, sembari kita berdialog.
Saya jelaskan dulu visual yang terjadi.
Tadi di layar sebelah kanan.
Saudara, persiapan dari Ketua Umum.
PDIP Megawati Soekarno Putri.
Parpol pendukung dari P3.
Kemudian Perindo dan juga.
Hanura. Mas Burhan.
Terakhir, kalau Anda melihat.
Apakah Bu Mega ini
Mendapat momentum yang baik.
Sosok Mahfud agar tidak.
Diambil oleh koalisi lain, Mas.
Mas Burhan, silakan.
Calon lain untuk digandeng.
Misalnya Pak Prabowo, satu-satunya paslon.
Yang belum menentukan pilihan.
Nama Mahfud MD tidak muncul.
Dalam shortlist yang diajukan.
Oleh partai-partai pendukung.
Jadi sebenarnya alasan kekhawatiran.
Seperti yang Anda sebut, bisa dicuri.
Atau diambil oleh calon lain.
Itu tidak berdasar ya.
Keterpilihan Mahfud MD.
Karena Ibu Mega.
Yang punya semacam hak.
Prerogatif utama untuk menentukan siapa.
Dan itu disampaikan langsung dalam deklarasi.
Kemarin Ibu Mega menyebut.
Saya dan PDI Perjuangan.
Meskipun kita tahu ada.
Tiga partai lain yang mendukung Ganjar Pranowo.
Tetapi kita tahu juga.
Hanya PDI Perjuangan yang punya golden ticket.
Artinya tanpa didukung.
Oleh partai lain pun.
Kuasa dan kewenangan Ibu Mega.
Punya hak segalanya.
Dan itu kembali ke yang tadi saya sebut.
Ya, Ibu Mega punya pakem.
Tadi mencari tokoh NU.
Dan relatif senior ya.
Dari diri Pak Mahfud MD.
Baik, Mas Burhanuddin.
Tadi kami tunggu rilis.
Terbaru Anda ya, elektabilitas dari
Masing-masing kandidat dari pilpres ini.
Ya.
Terima kasih atas waktu Anda bersama kami di.
CNN Indonesia Breaking News. Selamat siang.